biar bisa jagain lo
Tambah lagi Kang Modus.
Nih, ah, jadi Kang Somai aja lu ah.
Santai.

Gue tau lo lagi ada masalah, Man.
Gue pengen banget bantuin lo.
Bantuan gue ditolak kayak Bella.
Selamat siang anak-anak semua. Siang, Pak. Begini anak.
eee begini nih anak anak
Gue ke kelas duluan ya.
Iya, hati-hati.
Eh, kau ini kenapa? Tiba-tiba toh?
Mau ikut musikalisasi puisi itu.

Ke kelas ya, ke kelas ya.
Gue jadi punya alasan.
Buat jagain Roman sama Wulan kalau latihan.
Jangan lupa ya.
PR-nya harus dikumpulkan dalam minggu depan.
Lu berdua ikut lomba musikalisasi puisi juga?
Si Roman sama Karin. Sama Wulan. Lu sama Wulan. Lu sama Karin. Kok jadi kayak sinetron?

sinetron pacar yang tertukar
Oh iya.
Kalau lu butuh kita.
eh satu tiba
Ini buat kamu.
Bunda.
Roman, buka dulu. Nih.
Apa-apaan sih, Bel?
Dikit-dikit kasih gue hadiah.
Udah, gue gak mau udah.
Ya ampun, Roman, terima dulu dong.
Kamu buka dulu, kamu lihat dulu.
Karena aku tahu banget, Man.
Kamu tuh lagi butuh ini.
Kok ini isinya?
Tadi aku gak sengaja baca SMS kamu.
Terus aku pengen banget.
Bantuin kamu, Man.
Ya walaupun itu.
Nggak sampai 10 juta.
Itu cuma 3 juta doang, Man.
Kamu terima itu ya.
Karena kita temen, Man.
Udah lama lo terima aja.
Lagian juga gue gak ngarepin lo balikin uang itu kok.
Tapi ada syaratnya.
Syaratnya, kamu ikut musikalisasi puisi sama aku ya.
Roman, Roman, Roman.
Gue tuh ngerasa terhina banget tau gak sih?
Roman nolak 3 juta dari gue buat pengobatan bokapnya.
Gak usah pakai syarat-syarat.
Ya tapi kan Susan.
Gue tuh cuma minta dia buat jadi pasangan gue di musikalisasi puisi gue.
Masa iya dia gak mau sih?
Lagian kan dia juga butuh uang 10 juta buat pengobatan bokapnya.
Masa dia gak terima sih?
Ih, bete banget gue masa.
Sini loh.
Ini semua tuh gara-gara lo, tau gak sih?
Roman itu jadi jahat sama gue.
Lo gak usah sok pura-pura bingung kayak gitu deh, Wulan.
Udah jelas-jelas lo biang keroknya.
Jadi mendingan sekarang lo pergi dari sini.
Aduh, udah deh, Wulan.
Bella udah emosi kayak gini.
Mendingan lo pergi deh.
Daripada kita ribut-ribut di sini.
Ntar ada guru, kita semua jadinya dihukum.
Udah sana, ngapain sih masih di sini?
Jadi Roman lagi butuh uang.
Buat pengobatan bokapnya.
Rin, ikutan juga.
Modus aja itu malan.
Si Karin mau deket-deket sama si Roman.
Si Samuel mau deket deket sama elu.
Ini juga modusnya udah deket sama gua.
Ini dia lah.
Apaan sih lo, Bob?
Hanya membuat diriku.
Roman pasti lagi mikirin bokapnya.
Ada res-resan goreng.
Ya kan, Min?
Iya, dia maksa gue buat ikut.
Lo tau kan alasan dia maksa gue buat apa?
Biar bisa jagain lo.
Kang Somai aja lu ah.
Gue tau lo lagi ada masalah, Man.
Gue pengen banget bantuin lo.
Bantuan gue ditolak kayak Bella.
Selamat siang anak-anak semua.
Siang, Pak.
Mau berterima kasih kepada kalian semua.
Apresiasi kalian terhadap lomba musikalisasi puisi ini.
Bapak tentunya akan mendampingi kalian berlatih.
Hingga ke perlombaan nanti.
Puisi adalah bahasa hati.
Maka memahami puisi.
Harus menggunakan hati.
Sebuah rekam jejak dari seorang penyair.
Atas peristiwa dirinya.
Atau peristiwa orang lain.
Dan.
Sangat menyentuh hati.
Puisi adalah rekam jejak dari seseorang.
Atas sebuah peristiwa.
Yang sangat menggugah hati.
Perasaan, dan imajinasi.
Dan yang terpenting dalam sebuah puisi adalah.
Mengekspresikan dengan baik.
Artikulasi yang jelas juga.
Anak, Bapak akan mencontohkan.
Membaca puisi yang baik.
Puisi ini berjudul Rindu.
Biasa dibicarakan sepi.
Apa yang selalu
Diberitakan riuh kepada keramaian.
Selain hingar-bingar.
Di antara sunyi dan keramaian.
Mama ganggu kau terus.
Apakah sudah ada uangnya?
Mama butuh sekali.
aku begitu merindunya
Demikian.
Demikianlah contoh puisi pendek.
Bapak ingin melihat.
Puisi-puisi karya kalian.
Cari di mana 10 juta?
Apa gue terima aja ya?
Uang dari Bella tadi.
Gue pinjem sama Samuel ya?
Gue gak punya muka.
Apalagi gue udah bohongin dia soal Karin.
Bapak dengar kamu sangat pandai membuat puisi.

Coba kamu tunjukkan kepada teman-teman kamu.
Iya, puisi. Sedikit saja.
Dia.
Bikin puisi apa ya?
Maaf Pak, saya kurang enak badan.
Boleh. Sebaiknya memang kamu istirahat di rumah.
Maaf Pak, kalau besok saya masih belum bisa latihan, saya ngundurin diri saja.
Baiklah.
Ke mana kembaran lu gimana? Ntar berjuang sendiri nih.
Aduh, jangan-jangan Yayang Roman cemburu lihat Sisi berpasangan sama Ibob.
Ya, alasan doang mah itu pasti.
Bilang aja stok gombalnya udah habis.
Gue yang harusnya nanya, kenapa lu ngundurin diri?
Gue ada urusan keluarga. Penting banget.
Jauh lebih penting dari lomba ini.
Bukan urusan lo.
Eh, denger ya.
Jelas-jelas ini urusan gue.
Lo tau kan, lo sama gue ini disuruh sama Pak Ananta untuk ngewakilin sekolah kita untuk ikut lomba.
Jadi kalau lo ngundurin diri, gue juga harus ngundurin diri.
Kalau jadi orang jangan egois, Mas.
kalau kamu butuh bantuan bilang
tidak usah gengsi

Sih.
emang kamu setuju

Hebatnya lo.